Bali tak pernah sepi.
Pulau Dewata yang hingga kini masih menjadi destinasi wisata dunia.
Keindahan alam berpadu dengan tradisi warga dan modernitas zaman.
Di balik hingar-bingar Bali,
Ada satu tempat yang bertahan dengan kekuatan tradisi yang dimiliki.
Sejarah mencatat tempat ini sudah ada paling tidak sejak 10 abad silam.
Tradisi mereka teruji dan bertahan di tengah gempuran modernisme.
Inilah Desa Tenganan, Kabupaten Karangasem, Bali.
masa tidak dekat
Tradisi Hinduisme memang menjadi salah satu kekuatan Pulau Bali.
Sumber pendapatan, tapi juga menjadi identitas provinsi ini.
Bahkan, terdapat sekitar 700-an desa di Bali.
Yang disebut desa adat atau desa pakraman.
Yang masih memiliki ritus adat dan tradisi Hindu yang kental.
Namun, di balik itu, terdapat sedikit desa yang dikenal dengan sebutan Desa Aga.
Secara harfiah ini berarti desa mula atau desa di Bali yang sudah ada.
Sebelum orang-orang pelarian dari Jawa mendatangi Pulau Bali.
Akibat terdesaknya kerajaan Majapahit dan runtuhnya kebudayaan Hindu di sana pada abad 14.
Desa Tenganan di Kabupaten Karangasem disebut-sebut sebagai desa paling tua.
Dari semua desa aga di Bali.
Seperti halnya Desa Tenganan,
Desa-desa Aga punya beberapa perbedaan mendasar dengan desa-desa lain di Bali.
Meski sama-sama berkeyakinan Hindu,
Mereka tidak mengenal Trimurti yang menjadi konsep dasar Hinduisme Bali.
Warga desa-desa Aga masih menyisakan banyak sisi animisme.
Atau penghormatan pada leluhur dan roh-roh yang diyakini ada di setiap benda.
Kita tahu di Bali ini ada dua desa, desa pegunungan.
Yaitu desa Bali Aga.
Ada Tenganan, ada Trunyan, kemudian ada Bayung Gede.
Dan seterusnya itu di sepanjang pegunungan Bali Tengah.
Kemudian ada desa-desa Bali dataran.
Yang ini semua sebagian besar.
Desa yang sebagian besar merupakan mereka menerima pengaruh dari Hindu Majapahit.
Ketika Hindu terdesak di Jawa.
Kerajaan Majapahit runtuh, itu kan lari sebagian ke Bali.
Itu sekitar abad ke-14 seperti itu.
Seperti Tenganan misalnya.
Mereka di sana tidak mengenal bentuk.
Bentuk Trimurti gitu ya.
Mereka lebih kepada pemujaan kepada dewa tertentu.
Orang masyarakat Tengahan itu mereka memuja Dewa Indra, dewa perang gitu ya.
Warga Tenganan kemungkinan juga memiliki akar sampai ke India bagian tenggara.
Tetapi satu hal yang pasti.
Narasi panjang warga Desa Tenganan.
Tidak pernah berubah selama ratusan tahun.
Bagaimana mereka menjalankan hidup saat ini?
Sama dengan pola hidup mereka ratusan tahun silam.
Mereka memiliki semacam aturan adat baku.
Yang disebut dengan istilah awig-awig.
Awik-awik atau peraturan adat ditulis oleh nenek moyang mereka yang membuka desa.
Ini berisi ratusan pedoman hidup secara detail.
Yang harus ditaati warga Tenganan.
Kitab Awig-Awig ini disimpan.
Dan hanya sedikit tetua yang boleh membukanya.
pada tahun seribu delapan ratus empat puluh satu
1800.
141.
Ya.

Aturan kita berupa awig-awig itu yang

Terbakar, karena seluruh pemukiman kita waktu itu terbakar habis.
Termasuk juga seluruh dokumen yang ada ikut terbakar.
Nah, kemudian di tahun
kita bisa memasuki semua dokumen yang sudah ada

Ditulis kembali, tetapi berdasarkan ingatan.
Ditulis itu tetap di daun lontar.
Dan sampai saat ini masih kita simpan di Balai Agung.
Dan itu suatu saat ketika kita memerlukan.
Kita turunkan untuk dipelajari, dibaca.
Dan dipakai pedoman untuk melaksanakan.
Kegiatan kehidupan kita di sini.
kehidupan kita di sini
Matahari belum bergeser jauh.
Warga desa Tenganan Bali sudah ramai pagi itu.
Semua laki-laki dewasa membuka baju.
Tanda mereka tengah mengerjakan aturan adat atau awik-awik.
Warga tengah melakukan lampah kamar.
Atau semacam ritual bersih desa di masyarakat Jawa.
Dalam lampah kamar, warga memotong seekor babi besar.
Babi diambil dari salah satu peternakan kecil milik desa adat yang ada di setiap rumah.
Sementara babi siap dipotong.
Warga perempuan juga sibuk mempersiapkan bumbu dan makanan kecil lain.
Babi itu dimasak dengan berbagai jenis menu masakan.
Semua masakan sesuai dengan awik-awik.
Tidak ada penyedap, tidak ada kreasi menu.
Dan tidak menggunakan sendok garpu.
Nyaris seluruh bagian babi termasuk organ dalamnya diolah menjadi masakan.
Setelah kurang lebih 2 jam, makanan siap.
Sesuai adat, sebelum makan, warga harus bersembahyang.
Dan mempersembahkan makanan terlebih dahulu kepada leluhur.

setelah selesai warga akan mencari makanan
setelah selesai warga akan mencari makanan
Barulah warga bersantap bersama-sama.
Upacara Lampah Kamar dilakukan akibat kesalahan yang diperbuat salah satu pemuda.
Dia dianggap bersalah karena anaknya menghamili perempuan desa lain di luar nikah.
Meski yang bersalah adalah anaknya, tetapi yang harus menanggung adalah keluarga.
Karena perbuatan itu dianggap membuat desa menjadi kotor.
Maka perlu dilakukan upacara pembersihan lampah kamar.
Ketika ada pelanggaran seperti itu ya, ketika ada yang menikah hamil duluan.
Orang tuanya itu kena sanksi berupa denda uang sebesar Rp1.000.
Dendanya sih tidak banyak, cuma 1.000, tetapi akan ditanggung selama hidup mereka.
Itu seumur hidup mereka kena sanksi.
Karena kalau saya pikir ini merupakan sanksi moral ya, sanksi moral.
Bagaimana memberikan efek jerah supaya generasi berikutnya tidak melakukan hal itu lagi.
Inengah Madri adalah orang tua dari pemuda tersebut.
Meski mengaku malu, tetapi dia ikhlas membayar denda seumur hidup.
Ini adalah aturan awik-awik yang tidak mungkin dinegosiasikan.
Kepatuhannya pada awik-awik sama dengan patuhnya warga Desa Tenganan.
Pada aturan yang.

Aturan ratusan tahun yang menurutnya sudah teruji menciptakan keteraturan di Tenganan.
Enggak bisa menolak.
Itu kan harus dijalani.
Karena apa pun diperbuat oleh anak yang dilakukan, kita ikut tanggung jawab.
Sementara ini kami belum pernah terjadi antara, artinya pertentangan antara hukum adat dan hukum nasional. Jadi kalau kami ada kasus lebih banyak berat di hukum adat, kami serahkan ke adat. Misalnya saja menebang pohon di tanahnya sendiri tanpa izin dari adat. Nah, secara hukum nasional mereka tidak salah.
Mereka salah. Jadi proses lebih diserahkan ke hukum adat. Alunan gamelan selonding membelah udara Tenganan sore itu. Pilihan lagunya adalah Sekar Gadung, sebuah langgam yang kerap dimainkan muda-mudi Tenganan yang bercerita tentang eloknya desa mereka. Sekar Gadung juga menggambarkan keindahan berbagai bentuk karya manusia yang harmonis dengan alam.
Karya. Tangan-tangan mereka terampil dan terlatih sejak kecil. Kaum laki-lakinya ahli dalam melukis lontar, sebuah tradisi yang sudah melewati ratusan tahun perjalanan waktu. Daun lontar dahulu menjadi alat tulis seperti layaknya kertas dan biasa berisi mantra-mantra suci. Tradisi ini tetap lestari dan kini menjadi pemandangan sehari-hari di Desa Tenganan untuk menyambut turis. Tidak cuma lukis lontar, tradisi kuno Tenganan yang masih terpelihara juga mewujud pada kain yang konon termahal di dunia.

Tenganan, Nikomang Sukmawati sudah akrab dengan tenun geringsing sejak muda. Di rumahnya sekarang, Sukma memiliki satu set alat.
Tenun warisan dari nenek buyutnya. Sebagaimana awik-awik yang mengatur kehidupan warga Desa Tenganan, awik-awik juga mengatur ketat pembuatan kain geringsing. Meski sudah
Komersil, proses penenunan kain geringsing sangat memperhatikan aturan yang sudah diwariskan.
Teknik tenun yang rumit dan penyelesaiannya lama.
Ditambah nilai kuno yang terdapat dalam semua proses pembuatan.
Membuat harga kain geringsing sangat mahal.
Sukmawati mengaku punya kain geringsing sepanjang 2,5 meter berusia 30 tahun.
Yang kini harganya mencapai 25 juta rupiah.
Karena itu, warga Tenganan hanya menjual kain geringsing.
Berdasarkan pesan.
Orang per orang saja.
Mereka tidak mau menjualnya massal atau mendistribusikannya ke toko-toko kain di kota.
Walau bagaimanapun, bagi warga Tenganan, geringsing adalah kain adat.
Yang fungsi utamanya adalah untuk adat yang mereka junjung.
Bukan semata untuk komersil.
Kalau yang perempuan pakai kambernya seperti ini.
Geringsing itu harus di.
Kalau geringsing itu dipakai setelah kamben ya.
Karena dia namanya saput.
Ya, seperti ini.
Biar nggak apa Bu harus dilapisi dulu?
Ya, biar langsung menyentuh tubuh ya.
Ini untuk perempuan ya.
Ya, kalau ini untuk perempuan.
Setelah pakai gininya, pakai sabuk namanya seperti ini.
Ini untuk versi perempuan salah.
Versi perempuan ya.
Ada lagi yang versi perempuan yang lain?
Kalau yang ininya sama.
Kalau yang ininya sama, cuma.
Kalau yang versi sarung sama sabuknya tetap sama.
Cuma dia yang antengnya yang berbeda ya.
Kalau yang laki-laki hanya itu.
Sama yang nanti diatasin sedikit ya.
Biar nggak kelihatan perutnya.
Yang di sini ditaruh.
Kan ada yang versi yang di bawahan.
Yang di bawah.
Ada yang di atas.
Ya, laki-laki lebih gampang.
masih ada yang di atas
ya laki laki lebih gampang
Meski demikian, tidak banyak turis atau pengunjung Desa Tenganan yang membeli langsung di rumah warga.
Mungkin karena harganya yang mahal dan pengerjaannya yang lama.
Membuat peminat kain geringsing kebanyakan adalah kolektor ekspatriat maupun perancang busana.
sesuai dengan kemampuan perusahaan
Salah.
mungkin membuatnya lebih mudah
Tia Afif.
Seorang perancang busana muslim kenamaan asal Surabaya.
Dia pernah menggunakan kain tenun geringsing dalam beberapa kali pameran busananya.
Memfokuskan bahwa motifnya itu akan saya explore.
Jadi tanpa banyak padu padan dengan warna lain.
Hanya sebagai aksen.
Dan kain geringsing itu akan jadikan bahan utamanya.
Dan menonjolkan motifnya karena motifnya sangat bagus. Sepertinya seperti saya lihat tuh yang
Seperti saya tunjukkan beberapa customer saya, motifnya itu alam semesta ya, dan bentuk-bentuknya.
Itu unik gitu loh. Jadi kita bisa bayangin kalau alam semesta di malam hari seperti itu. Jadi memang.
Bentuk bintang, ada juga rasi-rasi bintang seperti yang ada di situ. Dan warna-warnanya pasti cenderung
Gelap ya, hitam, marun, ada beberapa aksen goldnya seperti itu. Dari semua kain tenun Nusantara yang
Pernah digunakannya, Lia Afif mengaku kain geringsing adalah salah satu yang terbaik.
Kain berikat ganda dan warna motif yang kuat membuat kain geringsing dengan mudah dipadu.
Padankan dengan busana apa saja, termasuk busana muslim koleksi.
Malam ini seperti malam-malam lainnya.
Jelang tengah malam, beberapa orang petugas adat mulai berjaga. Dua orang di antaranya lalu turun.
Dari balai dan mulai menyusuri jalan desa. Satu jalan barat, satu di timur. Di jarak tertentu mereka.
Berhenti dan berteriak. Di titik-titik lain, mereka akan mengulang teriakan itu sampai beberapa kali.
Adalah ngatak atau sistem keamanan lingkungan yang berumur sama dengan umur Desa Tenganan.
Berteriak beberapa kali adalah tanda adat untuk menunjukkan mereka bekerja. Tentu saja, ini semua.
Diatur dalam awik-awik atau aturan desa adat Tenganan yang mengatur hampir seluruh sendi kehidupan warga.
Tetapi di kawasan timur yang disebut Banjar Pande.
Sebagian penghuninya adalah keturunan warga buangan dari Tenganan Pegeringsingan.
Leluhur mereka pernah melakukan kesalahan besar.
Lalu dihukum dengan tidak boleh lagi menempati desa adat.
Salah satu warga yang mengalaminya adalah Iketut Sukarate.
Yang dibuang dari desa adat sebenarnya adalah kakeknya.
Tetapi karena hukuman ini berlaku selamanya.
Maka seluruh keturunan kakeknya dan seluruh keturunan Ketut Sukarate nantinya.
Tidak akan bisa menjadi bagian dari masyarakat adat Tenganan yang tetap tinggal di Banjar Pande.
Kalau berbicara masalah hubungan kerabatan dan sosial, masih nyambung tetap.
Karena kenapa? Walaupun kita dibuang ke timur.
Sampai selamanya itu dianggap kita tetap diikat.
Upacara keagamaan kita diajak sebenarnya.
Kalau segi fungsinya kita tidak jauh beda.
Cuman satunya di adat kita tidak ikut.
Tidak ikut.
Tapi tetap kita diatur oleh adat itu.
Apa aja misalnya aturan?
Aturannya kalau ada upacara mungkin di pura-pura kan.
Saat kayangan di desa saya ini kan kita kena, iuran kena.
Seperti satu ekor ayam kena.
Itu seperti ya sejenis jajan kita kena.
Di sini beda.
Jajannya tidak seperti di luar. Gitu.
Ya beda di sini.
Kadang-kadang keluarga di barat yang nolong kita.
Artinya hubungannya tetap.
Ya tetap kalau kekerabatannya masih utuh, masih kuat.
Kita sering kok minta ke sana, kita dibantu loh.
Apa pun yang kita perlukan kalau tidak punya di rumah, keluarga dekat.
Mudah di sini.
Tidak ada, mudah sekali.
Bagi para wisatawan, mengunjungi Tenganan adalah kesempatan untuk melihat budaya Bali yang asli.
Bahwa Bali tidak melulu soal keindahan alam dan pantai.
Tetapi juga kehidupan warga desa yang sudah ada jauh sebelum adanya Nusantara.
Data dari Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia Asita Bali mencatat selama kurang
Lebih 7 tahun terakhir, jumlah wisatawan khususnya asal Eropa dan Amerika yang memilih.
Tempat-tempat seperti Desa Tenganan kemudian berubah menjadi salah satu tujuan wisata.

Bagaimana pengaruh pariwisata terhadap sebuah subsistem kehidupan masyarakat tradisional.
Kalau kita menerima terlalu bulat pariwisata, itu akan mendegradasi sistem kultur, ritus.
Dan adat yang ada di situ.
Tapi kalau itu ditolak, itu juga bukan menjadi sesuatu yang bisa dilakukan seperti itu.
Jadi ada pilihan di situ.
Nah, saya kira di Tenganan itu mereka selama ini dalam katakanlah 3 dekade belakangan.
Ini bahkan jauh sebelumnya.
Sudah terbukti mampu melakukan filterisasi pengaruh-pengaruh mana yang mereka terima.
Karena itu mungkin akan meningkatkan derajat kehidupan peradaban mereka.
Kemudian pengaruh-pengaruh yang mana yang mereka tolak atau singkirkan.
Itu saya kira sudah terbukti mereka selama ini bisa mampu melakukan itu.
Kelestarian budaya dan tradisi di Desa Tenganan sangat tergantung pada generasi mudanya.
Para orang tua yang sampai sekarang masih kukuh.
Memegang adat dan menjalani awig-awig tentu tidak akan hidup selamanya.
Sebuah tantangan yang mungkin akan sulit dijawab.
Apalagi dengan banyaknya anak-anak muda Tenganan yang bersekolah dan bekerja di kota-kota besar.
Nanti kalau sudah memiliki bekal, sudah punya pengalaman.
Rencananya balik ke sini, cari deket-deket sinilah.
Kenapa harus balik dan tinggal di Desa Tenganan? Kenapa?
Pertama, saya tuh jujur saya sangat bangga.
Karena ketika saya keluar, ketika saya bilang ditanya.
Kamu dari mana? Dari Tenganan.
Oh, Tenganan tuh yang gini.
Mereka kayak excited gitu dengarnya.
Terus nanya-nanya tentang desamu masih gini ya.
Jadi saya merasa kita tuh punya keunikan dari desa lain.
Jadi masih banyak sekali hal-hal yang sangat berbeda.
Yang bikin kita tuh merasa dilihat spesial di Bali khususnya.
Tentunya juga ketika saya memiliki satu acara.
Mengundang teman-teman ke sini.
Itu mereka sangat melihat Bali dari sisi yang lain.
Jadi saya rasa saya sudah dilahirkan di sini.
Memiliki tanggung jawab yang besar untuk nantinya melanjutkan tradisi-tradisi kami itu.
Adalah kesempatan yang sangat unik bagi saya.
Untuk bisa melanjutkan apa yang menjadi tradisi kami di sini.